Kamu tadi ngapain sih?
Kamu itu ya jalan sambil baca koran. Bahaya tuh.
Nah, akhirnya kan akibatnya jadi nenek ketabrak, terguling pan tadi.
Ah, Nenek Asri tuh bisa aja.
Enggak, aku lagi cari kerjaan, Nek. Ya lihat di koran aja, soalnya kan banyak lowongan kerja kan?
Ngapain kamu cari kerjaan? Kan kamu ada orang tua kamu. Ya Pak Kim. Oh ya, kalau uang aku udah cukup. Pak, saya mau ngelamar pekerjaan. Oh, kamu masih kecil, nggak bisa, nggak bisa, nggak bisa. Ya. Terima kasih, Pak. Susah banget sih cari kerjaan. Apalagi kantoran nyarinya sarjana lagi. Terus aku gimana ya? Kalau aku kerja jadi pembantu rumah tangga, Mama pasti nggak bakal ngizinin aku deh.
Umurnya belum ada 20 tahun, Sus. Iya, sayang ya. Iya, katanya kepalanya kebentur trotoar loh, Sus. Ayo, ayo, ayo, kerja dong, malah pada ngobrol. Emang ini jam istirahat? Hei, Bu Asri, mau ke mana, Bu? Oh, Ibu mau pergi sebentar. Jaga klinik ini baik-baik. Kalau anak yang koma itu sadar, cepat ya telepon Ibu ke HP ya, ke HP Ibu ya. Baik, Oke, Ibu mau pergi dulu ya.